Lain dari tanah air dan juga mancanegara. Bersama saya Fani Maniar, Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom. Tim gabungan Badan Narkotika Nasional Pusat, Brimob Kompi 4 Jelikat serta Polres Lhokseumawe memusnahkan
serta tempat singgah para pemilik ladang gajah
Desa Teupin Penti, serta 3,5 hektar ladang ganja di Desa Teupin Resep, Kecamatan Sawang, Kabupaten Aceh Utara. Mulai dari bibit tanaman hingga tanaman ganja setinggi 2 meter lebih.
Dimusnahkan. Tidak hanya membersihkan ladang ganja, petugas gabungan juga membakar tanaman ganja di lokasi penemuan dan memusnahkan seluruh saung pemantau serta tempat singgah para pemilik ladang ganja. Keseluruhannya itu adalah 10,5 hektar dengan berat yang telah dilakukan penimbangan itu sejumlah 70 ton ganja basah.
Jadi itu hasil perhitungan dari kegiatan kemarin.
Seluas 10,5 hektar dengan kepadatan tanaman itu lebih kurang 7 hektar.
Jadi dengan asumsi.
Bahwa 1 kilonya itu ada, ulangi, 1 meter perseginya itu ada 1 kilo daun ganja basah.
Jadi total keseluruhan untuk hari ini dari dua titik yang kita temukan itu sejumlah 70 ton ganja basah.
Dan saat ini sudah terhubung dengan Kepala Humas Badan Narkotika Nasional atau BNN,
Kombes Pol Sulistrian Diatmoko yang saat ini berada di Magelang, Jawa Tengah.
Selamat sore menjelang malam, Bapak.
Ini. Selamat sore.
Bapak bisa menjelaskan bagaimana kronologi awal ditemukannya ladang ganja ini?
Sementara informasi yang kami dapat sudah ada dua titik.
Apakah memang ada titik-titik lain yang saat ini sedang dipantau oleh pihak-pihak terkait?
Baik, terima kasih.
Jadi prosedur biasanya yang kami kembangkan untuk bisa mendapatkan temuan ladang ganja.
Pertama, kita mendapatkan informasi dari masyarakat.
Kemudian informasi tersebut kita konfirmasi dengan menggunakan citra satelit.
Kita bekerja sama dengan LAPAN.
Dari citra satelit itu bisa diketahui rona permukaan bumi.
Di mana ladang ganja itu bisa diinterpretasikan dengan perbedaan warna dari citra satelit tersebut.
Kalau kita sudah menemukan koordinat dari citra satelit tersebut,
Kemudian kita kirimkan petugas untuk melakukan pengecekan di lapangan.
Nah, setelah dibuktikan secara de facto di lapangan memang merupakan ladang ganja.
Maka kita lakukan tim gabungan untuk melakukan pemusnahan.
Kalau misalnya dari titik yang sudah ditemukan adalah dari Tepin Resep, kemudian juga Tepin Penti.
Dan.
Apakah memang ada titik-titik lainnya yang saat ini masih ditindaklanjuti ataupun juga masih dipantau?
Apakah memang ada potensi ditemukannya ladang ganja yang baru?
Dan sebenarnya tanah ini punya siapa, Pak?
Dan adakah memang informasi ganja-ganja ini memang dimaksudkan untuk dijual di mana?
Atau terikat dengan jaringan seperti apa, Pak?
Modus operandi penanaman ganja di Aceh, seperti di TKP di Aceh Utara.
Pelaku biasanya dia melakukan penanaman ganja itu tidak dengan metode-metode pertanian, dengan teknik pertanian.
Jadi dia mencari lokasi yang cukup sulit dijangkau.
Kemudian dari lokasi tersebut pelaku bisa memberikan tanda bahwa di situ akan dijadikan lahan penyebaran bibit.
Nah, setelah mereka menyebarkan atau menyemai bibit,
Biasanya itu hanya ditinggal pergi.
Kemudian dengan bibit yang sama yang disemai di tempat lahan itu.
Dia juga tumbuhkan di rumah atau di ladang yang gampang dicek di sekitar rumahnya.
Sehingga dengan ketinggian sampel yang ada di rumah itu.
Bisa sebagai pembanding bahwa di lapangan pun.
Di lahan tempat penanaman itu sudah siap panen juga.
Sudah tumbuh setinggi yang jadi pembanding di rumahnya itu.
Nah, sehingga yang dengan demikian.
Lahan itu tidak pernah ditunggui oleh penanamnya.
Tidak pernah dilakukan perawatan dan seterusnya.
Sehingga ketika dilakukan penyelidikan.
Bahkan ketika didatangi kemudian mau dimusnahkan.
Kita kesulitannya adalah melakukan penangkapan terhadap tersangkanya.
Siapa yang melakukan penanaman penuhan bibit ganja itu?
Selama ini mereka selalu mempunyai modus seperti itu.
Jadi memang tidak pernah ditunggui dan tidak pernah dirawat begitu.
Demikian Mbak Fani. Iya.
Baik, Pak, terakhir Pak, untuk himbauan lebih tepatnya kepada masyarakat.
Yang terutama yang tinggal di titik-titik yang potensi untuk ditumbuhi.
Atau ditanam tanaman ganja ke depannya ini.
Adakah himbauan kemudian juga saran khususnya?
Ke mana mereka harus memberikan informasi?
Kemudian juga apa saja yang bisa dilakukan?
Seperti itu, Pak.
BNN mengembangkan alternatif development ya.
Bahwa BNN mengajak setiap kementerian dan lembaga yang terkait.
Dengan pemberdayaan masyarakat.
Kita bekerja sama untuk bagaimana merubah mindset.
Para petani penanam ganja ini menjadi petani tanaman produktif lainnya.
Program yang dikembangkan oleh BNN adalah program namanya.
Jadi petani-petani itu nantinya akan diberikan pemberdayaan.
Kemudian diberikan bibit, kemudian diberikan kesempatan melakukan.
Penanaman tanaman-tanaman produktif.
Dan itu semuanya dibiayai oleh pemerintah.
Oleh kementerian, oleh BNN, dan oleh pemerintah daerah.
Dengan insentif itu diharapkan mereka yang mendapatkan penghasilan dari.
Menjadi petani ganja dia bisa mendapatkan alternatif penghasilan.
Dari tanaman alternatif yang produktif itu.
Seperti yang sudah terjadi di contohnya ada di Thailand, di Doitung.
Yang tadinya tanaman kokain dengan program alternatif development.
Mereka akhirnya menjadi petani kopi.
Penangkalan tanaman kacang macadamia.
Dan itu ternyata lebih produktif, lebih menghasilkan.
Lebih menguntungkan buat petani begitu.
Ya, dan sekaligus juga menghindarkan mereka dari tindak-tindak kriminal.
Yang dilarang oleh negara ya Pak ya. Terima kasih.
Amerika sebetulnya memang hanya sebagai apa ya?
Korban dari jaringan sindikat.
Jadi mereka dikasih uang hanya sebagai upah saja.
Tetapi yang menikmati penjualan dan hasil dari bisnis dari ganja ini adalah toke-toke.
Yang terkait dengan sindikat jaringan itu.
Petaninya hanya buruh penanam saja.
Pak Sulis tadi menyebutkan terkait dengan adanya sindikat yang dicurigai.
Sebagai salah satu dalang penanaman tanaman ganja tersebut.
Adakah penyelidikan yang lebih lanjut, Pak, terkait dengan hal-hal ini?
Siapa atau apa jaringan sindikat atau sindikat internasional yang dicurigai?
Ada di balik penanaman ganja yang cukup masif jumlahnya ini, Pak?
Sudah banyak yang diungkap oleh BNN maupun oleh Polri.
Bahkan kita pernah menangkap 8 ton ganja kering sudah jadi yang disiap dikirimkan.
Dari Aceh ke Jakarta dan Bandung dengan menggunakan truk kontainer.
Filipina pernah melakukan itu gitu.
Jadi itu membuktikan bahwa sedemikian rupa mereka itu menjalankan bisnis ganja ini.
Dari mulai penanaman, yaitu dengan menggerakkan petani-petani yang memang dalam notabene.
Mungkin tidak mempunyai alternatif penanam lain sehingga mereka mudah digerakkan untuk menanam ganja.
Sampai kepada pembelinya, sampai kepada distribusinya di Jakarta dan di Bandung.
Kita pernah mengungkap rangkaian itu.
Dan barang buktinya hampir 8 ton waktu itu kita tangkap.
Itu membuktikan bahwa begitu panjangnya rantai jaringan sindikat itu, mulai dari penanaman.
Sampai kepada end usernya dijualnya itu adalah satu dari jaringan sindikat utuh.
Dan kita pernah ungkap itu.
Kita bisa buktikan itu bahwa ada keterkaitan mulai dari penanaman sampai kepada hasil dan dikonsumsi gitu.
Baik, terima kasih Pak Kombes Pol Sulistian Diatmoko atas waktunya untuk menjawab bagaimana.
Kronologi dan juga ke depannya kita harapkan agar penyelidikan dan juga penanganan terhadap tindak-tindak pidana seperti ini.
Berjalan lancar dan juga tidak terjadi lagi ya Pak ya.
Selamat sore menjelang malam, Pak.